Jangan sedih gitu dong.
Siapa yang ngelakuin ini? Biar aku labrak orangnya.
Tadi kita nggak ngeliat kok siapa yang lempar.
Rel, kan lu yang lempar bola tadi.
Ya kan gue tadi ngelempar ke lu.
Kenapa nggak lu tangkap?
Bener tuh apa kata Marel.
Seharusnya yang nangkep yang salah.
Bukannya marah. Mentari tetap bersinar, bintang pun Aduh, aduh, apa lagi sih? Aduh, hah, hah, ya.
Ama ada pesanan, Ma.
Tapi tenang aja, cuman cookies sama coklat kok ya.
Soalnya temen Alma ada yang ulang tahun.
Jadi kan buru-buru kayak gini.
Aduh, gak enak. Aduh.
Aduh, apalagi sih?
Ini buat temen yang ulang tahun.
Tapi kok banyak banget ya?
Yang dikasih masa ya?
Temen-temennya juga dikasih dong.
Terus teman-teman kamu pada bayar.
Ya enggak lama.
Orang temen masa disuruh bayar.
Wah, sebentar lagi.
Anak kamu jadi ketua.
Tunggu bentar, Pak.
Dek, ini sudah jam 7.15 persis.
Jadi gerbang harus ditutup.
Please, Pak, tunggu 2 menit, Pak.
Nanti saya kena marah sama kepala sekolah.
Kalau nggak disiplin.
Pak Ujang yang mirip Irwansyah ini.

Kalau misalnya Bapak suka.
Bapak boleh kasih tau ke anak istri.
Semuanya boleh tahu kok, Pak.
Loh, Pak, gimana sih, ini bukan nyogok.
Ini emang Alma tuh mau ngasih ke Bapak.
Ya, tapi kalau bapak nggak mau?
Ya.
Waduh, dia lolos.
Bagi satu dong, ah.
Al, satu aja.
Ini tuh buat Sherin temennya Kak Bambi.
Ini tuh sebenarnya buat ulang tahun dia udah telat tau.
Satu ya Al, please.
Tadi kan aku udah jagain tuh satpam biar gegebok pintunya.
Al, mau ke kelasnya Sharon kan?
Ya udah, lihat lapangan aja ya.
Gak usah lah, ngapain muter?
Di lapangan itu kan banyak anak-anak basket.
Ih, ada maunya tuh ngintilin Alma.
Biarin, anak kelas 3 itu kan.

Jangan sedih gitu dong. Siapa yang ngelakuin ini? Biar aku labrak.
Yang salah, bukannya Marel. Ih, kenapa gue jadi yang disalahin?
Oh, jadi nggak ada yang mau ngaku?
Yaudah yuk, Al.
Ya kenapa nggak lu tangkep tadi, ha? Tinggian.
Tinggi banget, gue lempar gak dapet.
Udah, Al, gak usah sedih lagi.
Nanti aku bikinin lagi ya.
Gak usah, Alma.
Lagian ini masih bisa dimakan kan?
Di dalam perut remuk juga kok.
Ya, tapi kan Alma udah janji.
Ke Sherin buat hadiah ulang tahun.
Alma, kamu ini kok baik banget sih?
Aku cicipin juga ya.
Buatan kamu selalu enak, Al.
Belajar dari mana?
Mamaku tuh dari aku kecil punya toko kue.
Jadi aku sering ikutan.
Boleh main ke rumah kamu?
Boleh banget.
Kabarnya Bambi gimana?
Ah, dia sih gitu aja.
Main game mulu kerjaannya.
Udah punya pacar belum?
Gak tau deh.
Pokoknya lu harus minta maaf sekarang juga.
Udahlah, besok lagi aja.
Orangnya juga pasti udah pulang sekarang.
Ya, jangan besok-besok.
Elah, kenapa jadi lo yang ribet sih?
Ya terserah lu, yang penting lu minta maaf.
Nah, itu dia.
Itu Al, si Meryl mau ganti semua kerugian kamu.
Ah, nggak usah. Aku cuman sedih nggak bisa ngebahagiain temen yang lagi ulang tahun.
Bukan masalah uang kok.
Eh, kenapa lo yang ribet sih?
orangnya juga gak kenapa napa
Yang penting belajar tanggung jawab, bro.
Bokap gue sih ngajarinnya gitu.
Wih, keren banget.
Tapi kan mau bikin chocolate cookies.
Mana dulu ya?
Ah, bikin dua-duanya aja. Ah.
Kamu tuh lagi apa? Mama tuh lagi banyak pesenan.
Dikit lagi, mah. Dikit lagi aja ya.
Tapi mama lagi banyak pesenan. Nanti kalau mama dikomplain sama pelanggan mama gimana?
Ih, Mama pelit banget sih. Udah yang terakhir yang ini ya.
Hati-hati, Ma. Sekarang kamu udah ada saingan tuh.
Iya, Pa. Tapi dia itu gak bisa ngatur waktu.
Kalau udah bikin kue dia lupa sama belajar.
Udah tau lagi naik sepeda, mana bisa bikin kue.
Masih mau main gak?
Mah, belum kelar ya?
Sampai jumpa.